Apa pun akan gue lakukan.
Supaya gue bisa tetap deket sama lo.
Selamat malam, usus goreng.
Apa maksud omongan batu bata barusan ya?
Kok perasaan gue jadi gak karuan gini?
Aduh, pokoknya aku gak mau tahu.
Gak boleh gagal.
Nanti culiknya jangan pakai kekerasan ya.
Aku gak mau My Prince sampai babak belur.
Nanti kalau misalkan Non Mel bermasalah sama pangeran gimana?
Kalau misalkan pangeran tahu.
Yang Om Jojo suruh itu suruhan Om Jojo.
Atas perintah Non Mel.
Bisa berabe kita.
Ya udahlah Om Jojo, kayak gitu aja susah.
Om Jojo kan tinggal suruh si anak buah itu tutup mulut.
Cuma ngasih tahu resikonya aja, Non.
Emang Om Jojo pikir aku takut sama omongan Om Jojo?
Cuman Om Jojo gak mau aja nanti.
Kalau misalkan Pak Bos keseret masalah ini.
Kan Om Jojo juga ntar yang dimarahin.

Saya sudah bicara ke anak saya soal rencana makan malam yang sempat tertunda kemarin.
Dan anak saya sudah setuju.
Dinner keluargaku akhir tercapai.
Ada nggak adanya pangeran aku nggak peduli.
Yang penting Mel harus hadir di dinner itu.
ya pokoknya gak mau taulah

Langsung aja kerjain tugasnya.
Kamu nyuruh apa ke Jojo?
Kamu ada masalah lagi yang belum Daddy tahu?
Kalau Mel tidak bisa jawab.
Jawab pertanyaan saya.
Jawab pertanyaan saya.
Jadi biar aku gak ngandelin.
Supaya.
aku mau beli tongkat
Aku jalan sendiri kan juga orang gak curiga.
Iya, Pak Bos.
Terus tadi kenapa Daddy dengar?
Kalau kamu gak mau bawa-bawa Daddy.
Ya karena aku tahu kalau misalnya Daddy kan gak suka kalau aku pura-pura buta.
Iya gak sih?
Memang Daddy gak suka kamu sandiwara.
Tapi kan Daddy pingin.
Kalau kamu tahu kalau Daddy ingin support kamu.
Kalau misalnya Daddy tuh setuju.
Jadi Om Jojo harus ngelakuin tugas dari aku.
Lakukan yang terbaik untuk Mel.
Baik, Pak Bos.
Rencana gue gak boleh gagal.
Gue harus cegah pangeran supaya nggak jadi tarung sama.
Pangeran bakal jauhin si cewek asongan.

Daripada sekarang gak jelas kan kayak gini.
Mending Om Jojo tidur deh.
Kan besok harus ngelakuin tugas dari
Iya.
Pak Bos, saya.
Kok belum tidur sih?
Ada yang mau Daddy bicarakan.
Besok aja kali ya, Dad.
Aku udah ngantuk nih.
Yaudah kalau gitu aku ke kamar aku dulu ya.
Gue gak mungkin cerita ke ibu.
Kalau penyebab utama semua masalah gue.
Adalah batu bata.
Kok lo gak tidur?
Gue juga belum ngantuk.
Ih, jangan cari ribut deh.
Lo juga ngapain masuk usus goreng?
Mau bengong di kamar.
gak ada apa apa
gak ada apa apa
Mendingan lo di sini.
Sama bintang-bintang yang ada di langit.
Jadi ngantuk.
Ini bagaikan bintang.
Apa pun akan gue lakukan.
Supaya gue bisa tetap deket sama lo.
Selamat malam, usus goreng.
Apa maksud omongan batu bata barusan ya?
Kok perasaan gue jadi gak karuan gini?
Citra, lu ngapain di sini? Kok lu nggak ngomong gue dulu sih kalau mau ke sini? Gua.
Mendadak banget Citra ke sini.
Padahal gue harus buru-buru ke hutan Meranti sekarang.
Tapi gue gak tega karena Citra udah belain ke sini.
Ya udah kalau gitu kita duduk di situ dulu yuk.
Lo ada yang mau diomongin sama gue?
Sampai bela-belain ke rumah gue pagi-pagi.